Polda Metro Jaya mengkonfirmasi perihal penembakan di gedung DPR dan kita simak langsung bagaimana pernyataannya.
Namun ada modif yang diletakkan di belakang sehingga senjata ini bila dimasukkan peluru.
Bila dipencet pelatuknya, maka peluru yang di dalam semuanya pasti bisa keluar.
Nah, pada waktu itu yang bersangkutan mengisi 4 peluru, oleh karena itu begitu ditembakkan sempat naik ke atas.
Sehingga peluru itulah yang didapatkan di 1301 dan maaf 1313 dan 1601.
Karena apa? Karena memang perubahan itu dilakukan secara tiba-tiba, mungkin kaget, sehingga baru naik ke atas.
Lalu terhadap tindakan ini kami lakukan penyidikan.
Kemudian berdasarkan barang bukti adanya peluru, senjata, kemudian juga identitas yang dimiliki.
Kemudian ada switch auto ini dapat disimpulkan karena kelalaiannya, sehingga peluru tersebut nyasar.
Sehingga kami menggunakan pasal 1 ayat 1 Undang-Undang Darurat Nomor 12 Tahun 51 tentang senjata api.
Berikutnya ke depan kami akan melakukan koordinasi.
Dengan Bapak Ketua DPR akan melaporkan hasilnya sehingga jelas memang bahwa ini berasal dari senjata Glock 17 yang digunakan pada tanggal 15 Oktober antara pukul 1:30 sampai jam
Sementara demikian yang bisa kami sampaikan, mungkin Pak Ulung.
Yang saya hormati rekan-rekan seluruh yang wartawan yang ada di Polda Metro ini.
Jadi Puslabfor sama penyidik dari Polda Metro kemarin telah melakukan olah TKP adanya penembakan di gedung DPR.
Di mana Puslabfor itu bekerja berdasarkan.
Olah TKP dan memeriksa barang bukti yang ditemukan di TKP.
Jadi olah TKP yang dilakukan oleh Puslabfor antara lain langsung mendatangi ruang-ruang yang diketahui mengalami proses penembakan.
Ruang tersebut itu adalah ruang.
Lantai 13 ya, dan lantai 16.
Yang di lantai 1313 itu dia ditemukan anak peluru.
Ya, anak peluru ini masih kelihatan utuh ya.
Ini adalah anak peluru yang tadinya bersatu begini setelah ditembakkan.
Ini akan melesat.
Anak peluru keluar dari kelongsong peluru.
Nah, ini kebetulan yang di lantai 13 ini masih kelihatan utuh ya.
Dia tembus dari dinding yang dilapisi gipsum dan juga di luarnya ada logam yang tipis.
Sampai mengenai ke dalam ruangan itu telah mengalami ricochet.
Kena dinding kayu, terus melesat ke samping staf yang ada di dalam situ, kena belakang kepalanya.
Untung nggak kena ini kepala ya.
Ini kondisinya masih kelihatan utuh.
Karena benturan yang tidak begitu keras.
Dan dia lebih keras dari benda yang ditabraknya.
Kalau yang di lantai 16.
Ini dia pertama kali menembus kaca.
Ketebalannya sekitar 6 mm.
Kaca itu lebih keras dari peluru sehingga dia pecah. Pecah.
Ini isiannya ada logam juga, timah.
Bagian luarnya ini adalah ini jaket daripada anak peluru.
Jaketnya terbuat dari campuran antara.
Tembaga dan seng.
Nah, dari hasil olah TKP kita temukan ini.
Kita lakukan perbandingan, ya.
Apakah dari dua anak peluru yang dihasilkan di TKP?
Ini berasal dari satu senjata.
Penembakan dari satu senjata.
Apakah dia berasal dari satu senjata?
Itu dari pengembangan yang dilakukan oleh penyidik.
Didapatlah senjata ini.
Dicurigai dipergunakan saat itu.
Di lapangan tembak.
Setelah kita lihat di referensi.
Ini jarak tembaknya itu.
Lantai 13 maupun 16.
Dipastikan sudah dicurigai.
Kita lakukan penembakan.
Ini diisi lagi.
Senjatanya diisi lagi.
Lalu diadakan penembakan.
Hasil anak peluru yang didapat.
Dibandingkan dengan kedua.
Anak peluru yang ada.
Didapat di TKP.
Hasilnya adalah identik.
Artinya identik itu.
Garis-garis yang dihasilkan.
Yang ada di anak peluru bukti.
Dari hasil uji penembakan.
Dia ada garis-garis halus.
Jadi ada namanya istilahnya.
Galangan dan dataran.
Itu dilihat di bawah mikroskop.
Peluru yang bukti ini.
Berasal penembakan dari.
Senjata yang dimaksud.
Senjata yang digunakan.
Waktu penembakan di lapangan tembak tersebut.
Baik rekan-rekan, ingin saya sampaikan.
Bahwa setiap senjata mempunyai sidik jari.
Sidik jari itu berasal dari
Di dalamnya ada alur kan.
Sehingga setiap anak peluru yang keluar.
Itu ada bekasnya.
Itu dinamakan galangan dan dataran tadi.
Dan apabila peluru yang ditemukan di TKP.
Kemudian tim pelapor memasukkan peluru.
Maka peluru yang berasal dari senjata yang baru ditembakkan.
Yang ditemukan dari.
Dilihat di bawah mikroskop.
Bahwa peluru yang ditembakkan.
Yang ditembakkan di Lapor.
Kemudian dibandingkan dengan.
Anak peluru yang.
Dan lantai 16 itu.
Lihat garisnya sejajar.
Ini yang dinamakan sidik jari senjata.
Kita bisa mengetahui.
Dan anak peluru yang didapatkan.
Anak peluru itu.
Berasal dari Setaglok 17.
Akan ada perbedaan.
Dengan senjata Glock.
Merek yang lain.
Itulah dinamakan sidik jari.
berdasarkan hasil lapor tadi
i dan r ini
ada yang tanya kan
terkait dengan dua orang
mereka merupakan anggota
Pak.
polda metro jaya